Saudara, acara Ngabuburit Asik Anak Sehat Indonesia Kuat KG Media yang digelar di halaman Masjid Raya Asmaul Husna Gading Serpong, Kabupaten Tangerang, Banten.
Dimanfaatkan oleh warga sambil menunggu berbuka puasa.
Warga dapat melihat ornamen masjid dengan nama-nama Allah di dinding luar.
Ribuan makanan gratis juga disediakan untuk menu berbuka puasa untuk warga dan para pengendara.
Teman Ramadan menyelenggarakan ngabuburit asik anak sehat Indonesia Kuat dengan membagikan ribuan makanan gratis.
Untuk menu berbuka puasa di halaman Masjid Raya Asmaul Husna Gading Serpong, Kabupaten Tangerang, Banten.
Tempat ini dipilih karena menjadi alternatif warga di momen Ramadan untuk dijadikan tempat ngabuburit.
Masjid yang memiliki ornamen 99 nama Allah di dinding luarnya menjadi tempat ngabuburit.
Teman Ramadan Asik Anak Sehat Indonesia Kuat, KG Media untuk waktu berbuka puasa yang berfaedah.
Acara meliputi mulai dari gelaran musik religi,
Masak besar, hiburan komedi juga memberikan pelajaran dan dongeng untuk anak-anak sekitar.
Acara ini dihadirkan untuk masyarakat dari KG Media yang cinta akan generasi muda penerus.
Selain itu, ribuan makanan gratis dengan protein lengkap untuk menu berbuka puasa disediakan.
Guna membantu masyarakat yang membutuhkan juga bagi pengendara yang tidak sempat membeli santapan untuk berbuka puasa.
Salah satu program pembagian menu makanan gratis ini agar mengedukasi masyarakat pentingnya mengkonsumsi makanan lengkap demi gizi seimbang.
Penyelenggara mengatakan kolaborasi KG Media membagikan ribuan makan gratis di dua titik.
Di mana makanan untuk santap berbuka puasa dan sehabis berbuka yang dibagikan untuk warga.
Program yang memang kita lakukan di bulan Ramadan.
Rangkaiannya antara lain ada teman mudik.
Dan di akhir maghrib penghujung ini ada ngabuburit asik.
Yaitu masak besar dan kita bagikan paket gizi seimbang lengkap.
Ke warga sekitar Masjid Asmaul Husna Gading Serpong.
Dan yang paling penting di antara warga-warga tersebut juga ada anak-anak yang memang ikut kegiatan edukasi.
Tadi berupa dongeng dan membuat prakarya.
Dan mendapatkan contoh langsung kalau makan gizi lengkap itu adalah menunya seperti yang disajikan gitu.
Selain itu, warga mengatakan di tengah harga beras yang mahal,
Menu berbuka puasa ini sangat membantu dirinya.
Beras turun gitu biar murah lagi gitu.
Lagi nggak ada yang nyari kita, jadi nyari sendiri.
Masih dalam satu rangkaian acara dilanjutkan teman sedekah subuh.
Yang akan dibagikan kepada warga yang ingin santap sahur secara gratis di Cilincing pada Jumat mendatang.